Pohon besar itu. Berarti nggak ada ya, Pak? Iya, ada. Nggak ada sama sekali, Pak. Nanti ada keterangan dari apa? Itu kan si apa?
Pernah dua kali.
Nah, ini pakai jira.
Lelidjera.
Itu adalah
Yang membina napi, barista, mengapa.
Memang ada kerjasama dengan koperasi di tempat dia itu.
Pernah diminta pelatih, tapi karena
Dia melakukan pelanggaran berat, diberhentikan.
Bahkan dia pernah dimasukkan ke strafsel. Jadi itu tidak benar, Pak ya? Jadi tidak benar, Pak ya? Nanti biar kami tadi menjelaskan.
Ya, dicek aja dulu. Pelanggarannya Tio Pakusadewo apa, Pak? Pelanggaran apa? Pelanggarannya Tio apa, Pak? Saya tanya, kamu tanya, pokoknya berat masuk.
Strafsel. Pak, tapi kok anak Bapak bisa jadi
Bapak bisa jadi Enggak Di lapas? Sama sekali.
Pelatihan.
Tapi Tapi ya, yayasan ini.
Ada pekerjaan ada di situ. Yayasan.
Dengan koperasi lapas, melatih napi untuk apa? Ada yang jadi barista, ada putra kulit. Jadi kalau kalian apa itu ada produk-produk kulit, produk apa? Pak, soal kabar keterlibatan anak Bapak dalam monopoli di lapas.
oh bohong besar itu
Itu. Berarti nggak ada ya, Pak? Nggak ada sama sekali.
Nanti ada keterangan dari apanya.
Itu kan si apa? Tio.
Dan pernah dua kali di sana.
Ia juga pernah dipakai Jira.
Jadi Jera itu adalah yayasan yang membina napi.
Jadi mereka memang ada kerjasama dengan koperasi.
Di tempat dia itu.
Dio pernah diminta pelatih.
Tapi karena dia melakukan pelanggaran berat,
Bahkan dia pernah dimasukkan ke strafsel.
Jadi itu tidak benar, Pak, ya?
Jadi tidak benar, Pak? Nanti biar Karhutani yang menjelaskan.
Kok bisa kayak Pelanggaran beratnya apa, Pak?
Makanya heran juga saya.
Ada di belakang.
Lapas seperti kos-kosan bagus itu benar? Oh,
Vallahi dicek.
Aja dulu. Pelanggarannya Tio Pakusadewo apa, Pak? Sampai dulu apa? Pelanggaran apa?
Pelanggarannya Tio apa, Pak?
pelanggarannya tio apa pak
Tanya, pokoknya berat masuk strafsel.
Pak, tapi kok anak Bapak bisa jadi bisnis di Pak, anak Bapak bisa jadi bisnis di lapas, Pak? Tapi bisnis anak Bapak di lapas? Enggak.
Sama sekali.
Esa guerra pelati.
Api. Mereka melatih.
Tapi ya, yayasan ini ada.
Dia nggak ada di situ.
Yayasan kerjasama dengan.
Operasi yang lapas.
Melatih napi untuk apa?
Ada yang jadi barista.
Ada kulit.
Jadi kalau kalian ke apa itu ada produk-produk kulit, produk apa.
Mereka melatih itu.
Membantu.
Gitu. Anak Bapak.
Ada yayasan aja, dia nggak ikut dalam.